Majelis Ulama Indonesia Jumat lalu mengeluarkan fatwa nomor 56 tahun 2016.
Tentang pelarangan penggunaan atribut non-muslim bagi pekerja muslim.
Pihak kepolisian tidak melarang adanya sosialisasi fatwa ini oleh ormas.
Tapi harus berjalan dengan damai dan juga tertib.
Fatwa MUI terkait pelarangan penggunaan atribut non-muslim mulai disosialisasikan ke masyarakat.
Fatwa ini berisi himbauan untuk tidak memaksakan penggunaan atribut non-muslim kepada umat Islam.
Di antaranya yang bekerja di sektor perhotelan dan perdagangan.
Berbagai organisasi Islam di berbagai wilayah di Indonesia pun sudah mensosialisasikan fatwa ini.
Ke beberapa pusat perbelanjaan seperti halnya di Surabaya dan Bekasi.
Sementara itu Kapolri Jenderal Tito Karnavian telah menegur keras.
Polres Metro Bekasi Kota dan Polres Kulon Progo yang mengeluarkan edaran terkait fatwa ini.
Ia menilai fatwa MUI tidak bisa dijadikan rujukan hukum positif.
Saya nanti akan melakukan koordinasi dengan Majelis Ulama Indonesia.
Supaya dalam mengeluarkan fatwa, tolong juga dipertimbangkan masalah toleransi kebinekaan Indonesia ini.
Fatwa MUI ini menurut Guru Besar UIN Syarif Hidayatullah Andi Faisal
MUI ingin mempertahankan apa yang menjadi akidah dari ajaran Islam.
Fatwa ini juga menjadi jawaban terhadap kerisauan kaum muslim tentang boleh atau tidaknya menggunakan atribut.
Non-muslim. Saya kira.
tentang boleh atau tidaknya menggunakan atribut

Mengawal fatwa MUI dengan bertanggung jawab adalah kewajiban bagi umat.
Sikap damai pun harus dikedepankan semua elemen masyarakat sebagai refleksi atas toleransi.
Miladia Rahma, Jakarta.